Menteri Agraria Badan Pertanahan Nasional Agus Harimurti Yudhoyono bicara soal lahan di IKN yang masih bermasalah.
AHY menyebut akan mencari win-win solution agar warga mendapatkan keadilan.
AHY menyebutkan ia mendapat arahan agar masyarakat adat di lahan IKN mendapat keadilan.
Ia mengaku masih perlu mempelajari dan memahami lebih lanjut permasalahan tanah di IKN agar bisa mendapatkan solusi terbaik.
Sebelumnya, masyarakat adat di Pemaluan, Kalimantan Timur mendapat ultimatum dari otorita IKN.
Mereka mendapatkan waktu 7 hari untuk pindah tempat tinggal sebelum dirobohkan.
Selalu ada jalan bagaimana mencari win-win solution.
Ada misalnya skema relokasi, kemudian penggantian rugi, dampak sosial kemasyarakatan.
Dan lain-lain. Tetapi sekali lagi saya akan pelajari dulu lebih lanjut dan tentunya berkoordinasi dengan OIKN karena ini sudah menjadi domain OIKN.
Yang jelas kalau Kementerian ATR BPN itu kan dari awal bertugas untuk menyiapkan lahannya dan meyakinkan agar itu bisa digunakan dengan baik.